Kita ke informasi selanjutnya, masih soal bom bunuh diri yang menjadi trending topic hari ini.
Pelaku bom bunuh diri Polrestabes Medan.
Kita tahu terlihat di video yang beredar mengenakan jaket online saat melancarkan aksinya.
Tapi apa upaya dari gabungan aksi roda 2 atau Garda agar tidak ada stigma negatif bagi para pengemudi ojek online?
Sudah bergabung bersama kami dengan Ketua Presidium Nasional Garda, ada Igun Wicaksono.
Mas Igun, selamat malam.
Oke, Mas Igun, mendengar kabar pengeboman di Medan yang diduga dilakukan oleh seseorang yang menggunakan jaket ojek online.
Sampai dengan saat ini, ada dampaknya nggak sih dengan aktivitas ojek online Anda dan juga teman-teman?
Ya, kalau secara keseluruhan sih masih normal ya aktivitas.
Namun timbul keresahan di teman-teman kami ini bahwa pelaku diduga pelaku ini kan menggunakan atribut ojek online.
Itu kita berpandangan bahwa kalau ke depannya akan makin sempit gerak bagi ojek online untuk bisa masuk ke tempat-tempat umum, tempat publik, seperti itu.
Di perkantoran, mal, pusat perbelanjaan.
Apalagi jika menggunakan jaket ojek online, akan adanya pembatasan gitu.
Tapi selama ini sebelum adanya peristiwa pengeboman yang dengan pelakunya mengenakan jaket ojek online.
Apakah memang teman teman dari ojek online juga dibatasi untuk memasuki gedung khususnya instansi pemerintahan?
Tidak juga, biasanya kami lebih leluasa ya.
Dan belum ada pembatasan. Memang ada beberapa satu dua gedung ada.
Namun secara umum tidak ada pembatasan untuk kami bisa keluar masuk tempat umum.
Pusat perbelanjaan maupun perkantoran atau instansi.
Mas Igun mungkin pernah
Bisa berbagi cerita dengan kami, pernah ada pengalaman nggak sih?
Untuk masuk ke gedung instansi pemerintah ataupun swasta cukup sulit dan harus menggunakan KTP.
Harus ada STNK dan SIM dan sebagainya?
Ada nggak sih peristiwa seperti itu, Mas Igun?
Ya, itu kan umum ya, artinya kalau masuk ke tempat yang lebih spesifik lagi kita harus meninggalkan identitas.
Untuk security, untuk keamanan bagi siapa pun, tidak hanya ojek online.
Bukan hal yang khusus dikhususkan untuk ojek online aja.
Namun semua pengunjung itu memang untuk keamanan.
Memang SOP di beberapa titik seperti itu ya, Mas?
Mungkin masyarakat bisa diberikan pencerahan, Mas Igun.
Proses untuk bergabung dengan ojek online di Indonesia ini seperti apa sih?
Sampai bisa mendapatkan jaket perusahaan.
Karena yang cukup bikin bingung kan ya, ini ada yang menduga pelaku adalah supir ojek walaupun mahasiswa.
Dan ada juga yang bilang kalau pelaku hanya mengenakan jaket tersebut.
Gimana proses mendapatkan itu, Mas?
Proses mendapatkan agar ojek online bisa mendapatkan atribut itu memang.
Pastinya harus terdaftar sebagai ojek online.
Prosesnya sebenarnya udah cukup baik.
Artinya untuk menjadi seorang ojek online diperlukan identitas data yang benar benar valid.
Yang benar-benar terdaftar di negara dan juga wajib melampirkan SKCK.
Surat catatan kepolisian.
Jadi memang di situ prosesnya ketat juga, tidak.
Ada juga yang tidak bisa lulus dalam rekrutmen.
Oke, Mas Igun, baik, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ini artinya kita masih harus menunggu update terbaru dari pihak kepolisian mengenai apa sebetulnya motif dari pelaku menggunakan jaket online tersebut ya, Mas Igun.
Terima kasih banyak.